Seorang pria diduga menjadi korban tembak di bagian perutnya.
Pria yang bernama Jeffrey Haryanto kemudian dilarikan ke rumah sakit.
Untuk mendapatkan pertolongan medis dalam kondisi tidak sadarkan diri.
Pihak keluarga membenarkan insiden yang dialami oleh kerabatnya.
Yang saat itu sedang menonton balapan di sekitar lokasi kejadian.
Belum diketahui apa jenis peluru yang bersarang di perut korban.
Pihak kepolisian pun masih belum memberikan keterangan resmi terkait insiden ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.